Menteri Sosial Idrus Marham kembali diperiksa KPK terkait dugaan suap pembangunan proyek PLTU Riau I.
Kali ini ia diminta bersaksi untuk dua tersangka sekaligus.
Untuk ketiga kalinya, mantan Sekjen Golkar Idrus Marham harus memberikan sejumlah keterangan pada KPK.
Bersaksi bagi anggota Komisi 7 DPR Eni Saragih dan pemegang saham PT Black Gold Natural Resources Limited Bambang Sutrisno Koco.
Idrus datang didampingi kuasa hukumnya Syaiful Huda.
Ia mengaku kedatangannya sebagai langkah pembuktian taat hukum.
Nama Idrus sering kali muncul sebagai salah satu yang diduga terlibat kasus senilai 900 juta dolar ini.
Setelah KPK melakukan penyitaan CCTV di ruang kerja kedua tersangka.
Idrus diduga melakukan serangkaian pertemuan dengan kedua tersangka terkait proyek PLTU Riau I.
Selain memeriksa Idrus, hari ini KPK juga memeriksa Eni Saragih dan Johannes Budi Sutrisno Koco.
Dengan tersangka Saudara Koco dan Saudara ini. Ya.
Saya punya keyakinan bahwa saya dipanggil mungkin dalam rangka untuk ya melengkapi penjelasan-penjelasan saya sebelumnya.
Tetapi tentu substansinya saya belum tahu persis.
Ya, nanti mungkin setelah saya ditanyakan oleh Pak penyidik baru saya bisa sampaikan.
Berapa kali pun kita harus hadir.
Karena ini adalah bagian.
Dari penghormatan kita kepada proses hukum yang ada.
Jadi kalau kita ingin melihat negara ini maju, ya kita harus menghormati proses hukum yang ada. Ya, jangan.
Jangan ada istilahnya intrik-intrik.
Dan kita sudah terhubung dengan produser lapangan CNN Indonesia, Manggar Fatani di gedung KPK.
Manggar, apa yang didalami KPK lagi?
Dari Idrus Marham.
Ya, selamat malam Putri.
Pemeriksaan terhadap Menteri Sosial Idrus Marham masih berlangsung hingga saat ini.
Pemeriksaan terhadap Idrus Marham ini sudah berlangsung sejak pukul 10.
Dan ini merupakan pemeriksaan Idrus Marham yang ketiga sebagai saksi untuk kasus proyek suap dalam proyek PLTU Riau I.
Dan untuk selain Idrus Marham memang ada dua tersangka lainnya yang juga diperiksa.
Kali ini sebagai saksi karena ada pemeriksaan silang bagi para tersangka.
Baik Eni Saragih maupun Johannes Budi Siswokoco yang diperiksa sebagai saksi.
Jika Idrus Marham masih berada di dalam ruang KPK untuk melakukan pemeriksaan sebagai saksi.
Kedua orang tersangka baik Eni Saragi maupun Johannes Budi Koco sudah keluar dari gedung KPK.
Untuk Eni Saragi ini keluar sekitar pukul 7 kurang 10.
Dan untuk Johannes Budi Sutrisno Koco atau Johannes Koco sudah keluar sekitar pukul 7.30.
Berbeda dengan Eni Saragih yang saat keluar dia sempat memberikan keterangan kepada awak media mengenai apa saja yang diperiksa terkait pemeriksaan dia sebagai saksi hari ini.
Yaitu terkait pertemuan.
Pertemuan yang ia pernah lakukan dalam rangka untuk memuluskan proyek PLTU Riau I bersama dengan Johannes Koco ataupun dengan pihak-pihak lain.
Sedangkan untuk Johannes Koco keluar dari gedung KPK tanpa sepatah kata pun.
Dan untuk pemeriksaan bagi Idrus Marham kali ini berbeda dengan pemeriksaan kedua sebelumnya.
Jika dua pemeriksaan sebelumnya Idrus Marham diperiksa terkait pengetahuannya.
Terkait aliran dana yang diterima oleh Eni Saragih dari Johannes Koco sebesar 4,8 miliar rupiah.
Kali ini Idrus Marham diperiksa sebagai saksi untuk kedua tersangka.
Baik Eni Saragi dan juga Johannes Koco terkait pertemuan-pertemuan yang pernah dilakukan oleh Idrus Marham.
Baik pertemuan formal dalam rapat resmi maupun pertemuan informal yang dilakukan oleh Idrus Marham.
Baik secara sendiri-sendiri atau secara individu dengan para tersangka ataupun pertemuan-pertemuan yang dilakukan secara bersama-sama.
Dan menurut juru bicara KPK Febri Diansyah, pengetahuan ataupun penggalian informasi mengenai pertemuan ini penting.
Untuk mengetahui bagaimana sebenarnya proses persetujuan ataupun proses penandatanganan dalam proyek PLTU Riau I ini.
Karena menurut KPK proses penandatanganan dari mulai rencana hingga akhirnya kerjasama antara dalam proyek PLTU Riau I ini tidak terjadi secara tiba-tiba.
Apalagi KPK menemukan dugaan adanya aliran dana sebesar 4,8 miliar rupiah yang dilakukan dalam rangka untuk memuluskan proyek ini begitu.
Dan untuk dugaan keterlibatan ataupun dugaan pengetahuan.
Idrus Marham untuk kasus proyek PLTU Riau I ini muncul ketika KPK melakukan penyitaan CCTV di ruang kerja Eni Saragih.
Lalu di ruang kerja juga Johannes Koco dan juga di ruang kerja dari Sofian Basir di Rut PLN yang juga pernah menjadi saksi untuk kasus ini.
Ini nama Idrus sering muncul karena diduga dari CCTV yang disita oleh KPK pada saat itu ada pertemuan-pertemuan yang dilakukan oleh Idrus Marham terhadap para tersangka.
Oleh karena itu KPK hingga saat ini masih mendalami.
Namun untuk pengembangan kasusnya KPK masih fokus dengan dua tersangka, yaitu Eni Saragih dan juga Johannes Budi Sutrisno Koco.
Dan fokus pada poin-poin mengenai pertemuan dan juga bagaimana skema kerjasama antara PLN, PT PJB, dan juga PT Black Gold Natural Resources.
Dan juga bagaimana aliran dana yang kemudian diterima oleh Eni Saragih sebesar 4,8 miliar ini, Putri.
Baik, Manggar Fatani dari Gedung KPK, terima kasih.